Aku nggak nyangka. Dan semua ini kesalahanku. Ternyata aku salah memilih. Dan
Akibatnya sangat fatal sekali. Hari ini kau akan mati. Panas. Panas. Kau akan

Ini ada sesuatu yang melindungi gadis itu.
Aku ingin tahu kekuatan apa yang melindungi dia.